Sebanyak 53 warga di Dusun Yudomulyo, Desa Ringintelu, Kecamatan Bangunrejo,
Banyuwangi, Jawa Timur dinyatakan positif COVID-19 Minggu siang.
Penularan yang cukup masif di dusun ini diduga berasal dari klaster tarawih.
Dari salah satu musola di lingkungan setempat.
Hasil tracing yang dilakukan Satgas COVID-19 di Kabupaten Banyuwangi.
Dari 53 pasien yang positif COVID-19, 6 orang di antaranya meninggal dunia.
Tujuh warga dirawat di rumah sakit, sementara sisanya menjalani isolasi mandiri.
Klaster tarawih ini bermula dari temuan seorang takmir masjid.
Di Dusun Yudomulyo yang meninggal dunia di rumah sakit pada 27 April lalu.
Karena terpapar COVID-19.
Kasus pertama awal ditemukan tanggal 27 April.
Di mana ada seseorang yang meninggal di rumah sakit.
Dan ternyata terkonfirmasi positif COVID-19.
Petugas puskesmas melakukan tracing kepada kontak eratnya.
Dan kemudian ditemukan ada banyak sekali yang positif.
Klaster jemaah sholat tarawih juga terjadi di Pati, Jawa Tengah.
Sebanyak 56 warga perumahan Sidokerto Pati positif COVID-19.
Dari hasil tracing yang dilakukan Dinas Kesehatan Pati,
Penularan diduga terjadi 3 hari lalu dari jemaah sholat tarawih di Masjid Al Istiqomah.
Jumlah ini bertambah dari sebelumnya.
Sebanyak 47 orang.
Dengan 21 orang dirawat di RSUD Suwondo.
Dan sisanya menjalani isolasi mandiri di rumah.
Kita swab 220 dan yang positif ada 26.
Karena cukup satu RT sehingga kasusnya saya isolasi di tempat setempat.
Akibat munculnya klaster ini,
RT di Desa Sidokerto sementara ditutup.
Tim Liputan, CNN Indonesia.